Beralih ke informasi lainnya, Saudara Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka menemui Presiden Uni Emirat Arab Mohammed bin Zayed Al Nahyan di Istana Al Shati Abu Dhabi.
Dalam pertemuan ini, Saudara Prabowo sempat memperkenalkan Gibran kepada Pangeran MBZ.
Perkenalan ini pun disambut ucapan selamat atas terpilihnya Prabowo Gibran dalam pemilu 2024.
Selain membahas hasil pemilu, Prabowo sebagai Menteri Pertahanan juga melakukan pertemuan bilateral dengan MBZ.